Bumi Cendrawasih Papua baru-baru ini kembali bergejolak.
Sekelompok orang dengan menggunakan senjata tidak lama lalu menyandra sekitar 1.300 warga di sekitar Tembagapura.
Sebuah wilayah yang di dalamnya terdapat tambang emas milik Freeport McMoRan, itu perusahaan tambang asal Amerika Serikat.
Namun kasus penyanderaan ini bisa jadi tidak hanya berlatar belakang ekonomi seperti perebutan wilayah penambangan, tetapi juga bertujuan politis.
Nah, untuk mengupas lebih jelas lagi apa sebenarnya yang terjadi di tanah Papua akan kita bahas dalam Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Berita penyanderaan 1.300 warga desa Kimbeli dan Banti, Timika, Papua muncul pertama kali dari keterangan pers Kepolisian Daerah Papua yang disebarkan 8 November.
Dalam rilis tertulis,
Kelompok bersenjata melarang warga Kimbeli dan Banti untuk bepergian.
Kabar itu dikuatkan oleh keterangan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo satu hari setelahnya.
Gatot menjelaskan intelijen TNI di lapangan terus mengintai daerah yang diduga terjadi penyanderaan.
TNI mengadakan pengamatan, kemudian mengadakan pengintaian karena mereka menyandra masyarakat umum, maka penanganannya juga harus benar-benar dengan teliti.
Tentunya TNI bekerjasama dengan kepolisian.
Dan kita tunggu saja.
Kadifu Mas Polri Inspektur Jenderal Setio Wasisto mengatakan polisi sudah mengupayakan negosiasi dengan organisasi Papua Merdeka.
Meski demikian, polisi akan tetap menindak secara hukum pelanggaran berupa penyekapan dan penyanderaan.
Prinsip negosiasi adalah mendapatkan sesuatu hal yang saling menguntungkan ya.
Tapi kita tidak akan memberikan hal yang di luar kemampuan kita.
Pasti kita akan menindak karena dia sudah melanggar hukum.
Melakukan pelanggaran hukum, melakukan penyekapan, melakukan penyanderaan.
Sebelum berita penyanderaan itu muncul, terjadi beberapa kasus penyerangan yang menurut otoritas keamanan dilakukan oleh kelompok bersenjata.
Kepada CNN Indonesia, pimpinan TPN OPM Hendrik Manuang membenarkan berbagai aksi penyerangan itu, namun menolak bila disebut pihaknya melakukan penyanderaan.
Itu isu palsu, tidak benar. Kami
Menyandera masyarakat. Nah, ini kalau masyarakat.
Orang macam masyarakat pribumi maupun masyarakat non Papua itu mereka di bawah sana itu mereka bebas.
Bebas apa macam berkebun, beternak, terus bebas dari kampung ke kampung, semua bebas.
Mereka ada jualan, terus ada kios-kiosan itu mereka pergi belanja.
Pada Jumat pagi 17 November, pasukan TNI serentak menyerbu Kampung Kimbeli dan Banti.
Para penyandra pun berlarian menyelamatkan diri ke dalam hutan dan ke area ketinggian sambil menyerang aparat dengan tembakan.
Setelah penyandra lari meninggalkan kedua kampung itu, aparat gabungan TNI dan Polri membebaskan ratusan warga yang disandra.
Iman Dwi Nugroho, CNN Indonesia.
Jayapura, Papua disandra oleh kelompok kriminal bersenjata atau KKB. Media kemudian memberitakan bahwa TNI dan Polri berhasil.
Membebaskan warga yang disandra. Namun sebuah kelompok politik lokal yang berkampanye untuk referendum di Papua mengatakan pemberitaan mengenai penyanderaan itu tidaklah benar.
Hai Sydney, apa kabar?
Selalu senang kalau berjumpa dengan seorang Sidney Jones.
Kita harapkan bisa mengungkap berbagai rahasia atau kejadian yang sampai saat ini mungkin masih simpang siur, masih belum jelas.
Tapi yang jelas adalah pada tanggal 17 November beberapa lama lalu ada Satgas Gabungan TNI Polri.
Berhasil memukul mundur yang disebut KKB atau kelompok kriminal bersenjata.
Karena mereka melakukan penyanderaan terhadap sekitar 1.300 warga di Kampung Kimbeli dan juga Binti.
Dan dengan selamat semuanya berhasil.
Nah, ini kalau kita lihat kembali sebelumnya mereka kelompok ini melakukan penyerangan.
Ada satu orang anggota Brimob yang tewas dan ada penembakan terhadap karyawan Freeport dan lain sebagainya.
Mungkin kita mulai dulu, Sydney.
Siapa sebenarnya anggota dari KKB ini yang konon katanya 21 dari anggotanya daftar pencarian orang alias buron.
Ya, nah ini memang banyak yang masih kurang jelas.
Tetapi orang yang disebut KKB adalah sebetulnya satu kelompok dari yang menamakan diri Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat atau OPM.
Menamakan diri Makodam 3 yang bergerak di daerah Timika.
Nah, mereka mengakui bahwa mereka lah yang menembak kepada konvoi Freeport dari tanggal 17 Agustus sampai dengan akhir September.
Yang menarik, sampai sekarang ini mereka belum mengakui bahwa mereka lah yang menembak sampai ada orang Brimob yang
Dan kematian itu masih sangat belum jelas siapa sebetulnya yang menembak.
Juga kurang jelas apakah semua penembakan yang terjadi di Tembagapura adalah dari kelompok yang sama.
Karena bisa saja bahwa ada dua atau tiga kelompok dari OPM sendiri dan juga ada orang lain yang bisa.
Nah, yang juga menarik.
Kalau kita lihat soal penyanderaan.
Yang dalam tanda kutip.
Tanda kutip.
Bukan saja orang yang pro referendum yang bilang bahwa tidak ada penyanderaan.
Polres Timika sendiri bilang bahwa tidak ada penyanderaan.
Karena apa artinya penyanderaan?
Itu kalau ada satu kelompok yang mengambil orang secara paksa.
Dan terus menuntut sesuatu supaya kalau dikasih baru orang akan bebas.
Entah itu uang atau apa saja.
Kalau tidak, orang itu mungkin akan dilukai.
Atau ditembak atau apa saja.
Ternyata satu, tidak ada tuntutan apa saja.
Yang kedua, bahwa mereka tidak diambil secara paksa.
Makodam 3 dari OPM memutuskan.
Bahwa saat ini ada saat perang dengan TNI.
Dan mereka kasih tahu kepada warga di desa-desa ini.
Bahwa kalau mereka keluar ke medan perang.
Keamanan mereka tidak bisa terjamin.
Jadi mungkin untuk sementara.
Mereka untuk berlindung di.
Jadi mereka menurut teman-teman di sana.
Sama sekali tidak melarang orang.
Keluar dari desa itu.
Tapi mereka bilang bahwa ada tembak menembak.
Karena kita dalam keadaan perang.
Jadi untuk sementara sebaiknya tidak.
Nah, ada versi lain.
Ada versi lain yang juga menarik.
Dan saya hanya kasih tahu.
Saya sendiri belum bisa cek.
Bahwa sudah lama sebetulnya.
Ada semacam kerjasama.
Besar dari Sulawesi.
Dan bukan orang Papua sendiri.
Mereka pendatang ya. Ya.
Dengan satu kelompok dari OPM.
Yang juga ikut main dalam keadaan ini.
Dengan aparat keamanan.
Dan pendulang itu.
Oleh aparat keamanan.
Untuk keluar masuk keluar masuk.
Dari tempat tailings.
Di mana mereka bisa dapat emas.
Sebenarnya ini bukan rahasia lagi ya.
Ini bukan rahasia lagi.
Diketahui karena ini.
Satu kelompok dari OPM.
Bahwa mereka dituduh.
Ikut menembak orang Brimob itu.
Sampai untuk membalas.
Operasi Brimob dan TNI.
Ke tempat tailings itu.
Inilah kita.
Yang perlu ada.
Kalau orang dilarang masuk ke Papua.
Journalism yang sebenarnya.
Iya, dan ini kalau kita lihat.
Karena tentu saja di situ.
Banyak sekali kepentingan.
Bukan saja karena ini.
Papua yang sampai sekarang.
Masih ada yang pihak-pihak.
Status dari Papua itu sendiri.
Tapi di sini juga ada.
Tambang emas yang begitu besar.
Yang diperebutkan orang.
Dan juga di sini ada kepentingan TNI Polri.
Dan lain sebagainya.
Banyak sekali.
Karena di sini penggunaan kata-kata itu penting ya.
Pertama kan KKB.
Ini kan kelompok kriminal bersenjata.
Kelompok kriminal separatis bersenjata.
Yang digunakan ya.
Tapi ada juga yang sekarang TNP.
Bagaimana kita melihat
Dalam penggunaan kata.
Mendefinisikanlah kelompok ini.
Jelas bahwa sejak awalnya.
TNI dan polisi.
Dan pemerintah secara umum.
Tidak mau kasih legitimasi.
Kelompok.
Really, yeah.
Jadi seperti di Aceh dulu.
Mereka nggak pernah pakai GAM.
Mereka selalu pakai.
Organisasi tanpa bentuk.
Persis seperti itu.
Karena itu akan.
Bukan saja di Indonesia.
Di sana sudah lama.
Bahwa kelompok Maute.
Itu adalah ISIS.
Mereka ingin mengecilkan.
Tentara Pembebasan Nasional.
Mereka pakai sendiri.
Bahwa kelompok ini.
Dan tidak berarti bahwa mereka setuju.
Dengan perjuangan itu.
Kalau mereka adalah
Kelompok yang pakai nama itu.
Tidak bisa disebut.
OPM dan lain sebagainya.
Memang ada konotasi juga.
Ini kan berarti kan sudah.
Wilayah negara Indonesia ini.
Wilayah TNI juga.
Tapi ini juga harus.
Di bawah strukturnya.
Dan ini yang membuat.
Semuanya itu tampak jauh lebih.
Jauh lebih.
Sangat simpang siur.
Akan sulit untuk mengetahui.
Apa yang terjadi di sana.
Kita break sebentar.
Tetaplah bersama kami.
Segera kembali khusus.
Yang terjadi di
Perbincangan mengenai konflik.
For Policy Analysis of Conflict atau.
Melihatnya begitu rumit ya ternyata.
Kepentingan yang ada di sana.
Yang menimbulkan banyak kepentingan ya di sini.
Daerah yang di tempat warga yang di.
Suatu bisnis di situ yang melibatkan baik masyarakat lokal, tapi juga banyak pendatang dan tentu saja aparat lah yang di sana. Nah,
Kalau kita lihat momentumnya ya, karena penyerangan terakhir kalau tidak salah yang dilakukan oleh KKB ini pada tahun 2015 ya di daerah Mimika ini.
Pertama ya, kenapa kira-kira momentum ini sekarang?
Apakah memang karena ada konflik berbasis bisnis, tapi apakah lebih banyak kemungkinan keinginan merdekanya itu mereka sebagai TNP OPM-nya, atau mungkin di sini ada kaitannya dengan pilkada?
Dan juga ini karena biasalah kalau tahun-tahun politik dan lain sebagainya itu semua segala macam kepentingan kan bisa bergeser.
Bagaimana? Ya, jadi ada banyak kemungkinan. Kalau kita lihat kemungkinannya, satu bahwa memang kelompok OPM.
Memutuskan bahwa dengan fokus terhadap Freeport, sekarang saatnya untuk melakukan semacam aksi, dan jelas bahwa aksi itu mulai pada tanggal 17 Agustus.
Itu bukan kebetulan saja. Kebetulan ya.
Dan mereka ingin menarik perhatian dunia kepada Freeport dan karena banyak negosiasi tentang Freeport itu bisa saja. Tapi jangan berpikir bahwa kemudian solusi adalah dari negara. Ya, dan sampai sekarang kan Sampai
Masih belum.
Yang kedua adalah bahwa mereka seperti ada backing dari salah satu calon dalam pilkada yang akan terjadi pada tahun 2000.
Nah, sama sekali saya nggak tahu apakah ini benar apa tidak, tetapi jelas bahwa masalah pilkada sangat ribut sekarang ini di Papua.
Banyak kepentingan di dalamnya.
Dan kita bisa melihat bagaimana misalnya saja satu orang bisa memanfaatkan ketidakamanan daerah Timika untuk dapat manfaat politik.
Yang ketiga, bisa saja bahwa ada semacam kepentingan dari TNI atau Polri atau persaingan antara kedua-duanya.
Yang juga.
Ikut.
Kalau saya merasa bahwa kemungkinan besar bahwa awalnya muncul dari kelompok OPM sendiri.
Bahwa mereka memutuskan bahwa Mencari.
Mencari momentum sekarang dan sekarang.
Waktunya untuk menyerang TNI.
Ya, untuk melakukan sesuatu.
Tetapi sekali mulai, banyak kepentingan lain bisa masuk.
Jadi tidak jelas bahwa apa yang diputuskan pada
17 Agustus adalah sama motivasinya dengan apa yang terjadi pada 22 Oktober.
Waktu orang Brimob tewas tertembak.
Dengan apa yang terjadi sekarang.
Terjadi di lapangan.
Sampai kita di media sendiri juga simpang siur.
Ini sebenarnya penyanderaan atau tidak dan lain sebagainya.
Nah, ada 21 yang buron sekarang sih.
Tadi mengatakan bahwa ya ini kan ada semacam struktur lah di situ ya, di OPM itu.
Dari 21 ini saya lihat ada namanya kan mirip-mirip.
Itu mereka.
Satu suku atau satu siapa orang orang ini?
Dan sebenarnya tujuan akhirnya itu memang masih sama seperti yang dulu.
Yaitu ingin Papua merdeka.
Ya, jadi jelas bahwa di dalam OPM, apalagi dalam struktur militer TPN,
Ada banyak suku-suku.
Dan misalnya di daerah Timika, kelompok Wakir atau suku Wakir sangat dominan.
Kalau di daerah Puncak, Tabuni, seperti Goliath Tabuni.
Juga ada banyak nama Tabuni di daerah itu.
Kalau di daerah Timika, setelah Kelly Kwalik meninggal atau tewas tertembak,
Tapi itu juga masih ada tanda kutipnya itu.
Jelas bahwa dia tewas tertembak oleh polisi.
Penggantinya adalah orang namanya Kemong.
Kemong adalah orang yang punya wibawa, tetapi bukan orang lapangan.
Orang lapangan yang jadi komander tentara di daerah sana adalah orang namanya Ayu Wakar.
Tetapi ada juga dua orang lain yang bersaing dengan Ayub Walker.
Dan itu bisa membuat keadaan ini lebih rumit lagi.
Karena ada fraksi yang bisa dipakai atau bisa main untuk melawan fraksi.
Jadi tidak ada tokoh yang

tidak ada satu tokoh
Ayub Walker terkenal sejak lama sebagai orang yang main dengan pendulum.
Jadi dia punya bisnis dan kepentingan ekonomi juga.
Dan semua bisa kerjasama dengan tenang.
Asal tidak ada alasan luar untuk bergerak di daerah situ.
Nah, saya nggak tahu persisnya alasan luar itu apa.
Dan itu saya kira yang harus digali sedikit lebih banyak oleh wartawan lokal.
Nah, yang menjadi pertanyaan tentu saja.
Ini kan kelompok kriminal bersenjata.
Dari mana senjatanya itu?
Kalau Sidney Jones sendiri melihat ini kan yang.
Mereka mendapatkannya dari mana?
Biasanya sejak dulu mereka dapat dari dua sumber.
Satu, mereka merampas.
Dari polisi atau tentara.
Dan ada banyak rampasan yang nggak pernah masuk ke media.
Yang kedua, mereka beli.
Dan bisa beli dari pasar senjata yang ada di Papua Nugini ada.
Tapi juga pernah ada satu peristiwa di mana ada orang yang jual dari Ambon sebetulnya.
Bekas senjata dari konflik dibawa ke Papua.
Tapi juga bisa beli dari orang korup di dalam pasukan.
Keamanan di Papua.
Kalau menurut Mbak Sydney, kira-kira mana yang paling memungkinkan?
Apakah misalnya ya ada yang bermain lah istilahnya dengan memberikan.
Saya nggak tahu kalau senjata yang mereka pakai sekarang ini dari mana.
Tapi kita juga harus tanya dari mana uangnya.
Karena salah satu sumber jelas adalah pendulang.
Mungkin dari bisnis, makanya bisnis inilah yang.
Tapi apakah juga ada funding dari luar, kita nggak tahu.
Dan mungkin juga harus dicek ya pelurunya itu kan dari mana.
Well, peluru, atau itu tidak peluru terlalu jelas dari PT Pindad.
Karena semua peluru yang dipakai di Indonesia dibikin di PT Pindad.
Tapi itu tidak berarti.
bukan gun penyamun
tidak berarti bahwa ada kongkali kong dan lain sebagainya
Bahwa ada kong Tidak berarti bahwa TNI terlibat sama sekali.
Menarik ya. Kita istirahat sebentar lagi.
Sydney masih banyak.
Yang kita perlu bahas ya dalam Insight segera akan kembali sesaat lagi.
Ya, kita lanjutkan Insight dan kita lanjutkan juga pembahasan mengenai konflik di Papua.
Kita membahas kejadian baru-baru ini di mana terjadi penyanderaan terhadap warga di Tembagapura.
Khususnya di Kampung Kimbeli dan Kampung Utikini ya dan Banti.
Di mana gabungan Satgas TNI dan Polri berhasil membebaskan 1.300 warga dengan selamat.
Tidak ada yang cacat.
Patut dipuji juga lah ini upaya untuk.
Keluar ya, memberikan solusi kepada situasi ini.
Tapi banyak sekali hal-hal yang masih dalam pertanyaan.
Apalagi karena situasi di Papua itu kita dari media juga sulit mendapatkan akses.
Sehingga sering kita tidak tahu ya apa sebenarnya yang terjadi.
Sekarang 21 dari KKB itu buron.
Ini sini kira-kira ke mana mereka dan memang sulit ya untuk.
Kemungkinan bahwa 21 orang betul-betul terlibat dalam aksi OPM.
Tapi tidak berarti bahwa mereka terlibat dengan penyanderaan.
Apalagi kalau penyanderaan tidak pernah terjadi.
Dan saya kira juga harus hati-hati untuk membedakan.
Orang yang ikut sebagai.
Dan orang yang mungkin satu keluarga dengan mereka tanpa peranan.
Mungkin simpatisan saja mungkin.
Tapi kalau dari segi jumlah ya yang kita sebut TNP, OPM atau yang di.
Pemerintah sebutkan sebagai KKB ini.
Kisarannya berapa ya itu?
Sama sekali saya nggak tahu.
Tapi jelas sejak awalnya kelompok bersenjata bukan ancaman yang paling ditakutin oleh.
Yang jauh lebih ditakutin adalah gerakan politik yang tidak bersenjata.
Yang sekarang bersatu dengan nama ULMWP.
Yang sekarang berkampanye di Pasifik, di negara lain, di
Dan membawanya ke dalam kancah internasional, khususnya PBB.
Ini cara caranya lebih diplomatis ya sekarang.
Lebih diplomatis, tapi dampak dari kegiatan mereka di luar negeri.
Adalah bahwa kelompok politik yang pro kemerdekaan di dalam negeri, di dalam Papua.
Lebih terfokus dan lebih kuat sekarang ini dibandingkan dengan sebelum ULMWP didirikan pada tahun 2014.
Jadi itu juga satu yang bikin pemerintah pusing.
Ini PR ya bagi pemerintah.
Apalagi kalau ada tekanan asing, khususnya tekanan internasional terhadap Indonesia.
Ya, ini kan.
Merupakan sesuatu yang sulit ya bagi Indonesia untuk istilahnya mencari jalan keluar. Tapi yang menarik
Menurut saya Kemlu cukup berhasil untuk seperti menghalangi kegiatan mereka di luar negeri.
Masalahnya di dalam Papua sendiri.
Iya, karena banyak simpatisan ya dalam hal itu.
Oke, balik ke salah satu dari lapisan ya yang membuat konflik di Papua atau kejadian di Papua ini.
Itu adalah Polri dan TNI.
Secara historis kita ketahui kan dulu apalagi zaman Orde Baru daerah ini kan dikuasai oleh TNI lah istilahnya.
Dan juga perusahaan tambang seperti Freeport sangat membutuhkan atau mengandalkan keamanan biasanya dari TNI.
Tapi sejak reformasi dan lain kemudian di sinilah polisi masuk.
Nah, di sini tadi disebutkan bahwa bisnis tambang.
Ilegal di daerah itu merupakan, kita ketahui ya, sumber dari bisnis juga bagi aparat di sana.
Coba mungkin Sydney melihat bagaimana ini sampai saat ini mungkin friksi atau keinginan untuk ya menguasai lahan. Sebetulnya.
Saya nggak tahu sebetulnya bagaimana keadaan sekarang ini.
Memang pada tahun 2006 peranan untuk menjaga objek vital.
Di seluruh Indonesia dirubah dari TNI menjadi Polri.
Dan pada waktu itu Polri dikasih tugas untuk menjaga Freeport dan beberapa obyek vital yang lain.
Dan memang ada persaingan yang naik pada saat itu.
Pada waktu Pak Tito menjadi Kapolda Papua, banyak persaingan itu bisa diredamkan.
Dan sebetulnya ada kerjasama yang lebih baik antara dua instansi itu.
Saya nggak tahu bagaimana keadaan sekarang ini.
Tapi biasanya masalah bisnis justru adalah yang bikin dua kelompok itu paling bersaing.

Ini masalah pemasukan.

Dan juga Papua adalah daerah yang sangat sulit. Biasanya orang nggak bisa bawa keluarga ke sana, apalagi kalau mereka.

Kalau mereka dikirim ke sana biasanya dengan tour of duty, yang tugas yang cukup singkat, mungkin 3 bulan, mungkin 6 bulan.
Jadi mereka tidak punya kesempatan untuk betul-betul mengerti daerah itu di mana mereka bergerak.
Yang penting adalah cari uang.
Nah, dan kesempatan untuk mencari uang khususnya di daerah itu ternyata banyak karena di tailing itu masih sisa-sisa emas itu.
Masih cukup besar untuk menjadi revenue ya.
Katanya revenue dari tailings itu bisa sampai 100 juta per tahun.
Ya, luar biasa ya.
Sehingga memang itu seperti gula yang didatangi oleh berbagai semut, termasuk pendatang.
Nah, ini kan juga membawa masalah itu sendiri.
Sydney, bagaimana? Karena yang dibebaskan ini ternyata banyak juga adalah para pendatang.
Khususnya dari Sulawesi ya.
Ada juga banyak pendulang yang datang dari orang Papua sendiri dari luar Timika.
Jadi kalau orang bilang pendatang, biasanya non Papua.
Tapi juga bisa berarti orang Papua yang datang dari luar Papua dan juga mengganggu.
Demografi di sana, ya.
Tapi soal pendatang adalah satu.
Masalah yang paling sulit untuk diatasi di Papua.
Karena orang asli Papua merasa diri dibanjiri oleh orang non Papua.
Tapi juga benar bahwa kalau misalnya orang cari PNS atau guru atau manager.
Banyak orang Papua masih belum punya tingkat keterampilan.
Kan SDM-nya kurang memadai.
Kira itu berarti bahwa jelas harus ada program training yang mulai dari SMA atau SMP.
Supaya kuota itu bisa ditingkatkan.
Tetapi saya kira juga pemerintah dengan membuat proyek pembangunan harus sadar bahwa.
Dan bagaimana mereka bisa membangun satu pabrik semen misalnya untuk mendatangkan ratusan pekerja dari luar negeri pun.
Kalau orang Papua sendiri merasa tidak cukup peluang untuk mereka.
Sehingga mungkin ya keinginan keinginan yang selama ini yang dibawa oleh OPM juga bisa.
Sesuatu yang mereka rasakan di dalam hati mereka.
Ya, harus mengerti juga bahwa pemekaran di Papua yang sekarang ini sangat didukung oleh orang elit politik dari Papua sendiri.
Orang asli Papua sendiri seperti banyak bupati dan camat dan gubernur pun dari Pegunungan Tengah.
Setiap kali ada pemekaran dan kabupaten baru, ada peluang lebih banyak untuk orang migran datang dari luar.
Jadi bukan saja bahwa itu satu rencana dari Jakarta untuk membanjiri Papua dengan orang non Papua.

Konsekuensi dari kebijakan orang elit politik Papua sendiri.
Nah, sementara itu kan Papua itu kan terdiri oleh banyak sekali suku ya, different tribes ya.
Nah, antara mereka juga kan tidak.
Tidak akur kan tadi kita sudah lihat ya.
Mereka bukan berarti bekerja sama dengan baik dan lain sebagainya.
Nah, antara mereka itu sendiri, Sydney ya, kalau mereka merencanakan sesuatu ke depan ya, ini bagaimana?
Persaingan yang paling.
Persaingan karena kadang-kadang mungkin dari mereka sendiri juga akhirnya ya lebih baik bekerja sama dengan pendatang.
Karena dengan suku yang lain mungkin mereka tidak merasa.
Persaingan yang paling tajam adalah antara daerah pegunungan dan daerah pantai.
Dan dulu daerah pantai seperti dibesarkan oleh Belanda lebih dulu dan.
Mereka lebih maju lah istilah mungkin ya.
Sekarang ini justru sebaliknya, dan dengan Pak Lukas Enembe dipilih sebagai orang pertama sebagai gubernur dari pegunungan.
Sekarang ini the shift of power kepada daerah pegunungan besar sekali.
Sampai sekarang ini DPRD, DPR Papua dikuasai oleh orang dari pegunungan.
Dan juga banyak pemekaran terjadi justru di situ karena itu berarti bahwa power base dari Pak Lukas dan orang lain bisa diperluaskan juga.
Iya, dan menimbulkan justru masalah yang lebih luas lagi.
Dan jangan lupa bahwa di daerah itulah di mana sistem noken dipakai, katanya sistem tradisional dipakai untuk pilkada.
Apalagi pilkada di tingkat kabupaten.
Dan itu bukan seperti banyak diberitakan satu kearifan lokal.
Itu sistem penipuan.
Ya, justru bisa dimanfaatkan.
Mungkin terakhir dan agak singkat, pemerintah menangani hal ini, khususnya konflik terakhir, berhasil atau tidak?
Saya kira cara menangani konflik terakhir ini tidak akan ada dampak untuk masa depan.
Yang harus ditangani adalah masalah historis, masalah HAM, dan masalah politik.
Bukan saja masalah ekonomi dan bukan saja penyanderaan.
Terima kasih banyak.
Selalu menarik mengenai mendengar ya analisa dari Anda dan kita tunggu.
Siapa tahu nanti kalau risetnya sudah lebih dalam lagi, apa sebenarnya yang terjadi bisa lebih jelas terungkap.
Ya, Insight akan kembali sesaat lagi dengan narasumber lainnya masih dengan topik yang sama.
Sementara itu tetaplah bersama kami.
Terima kasih masih bersama.
Insight sebelum operasi pembebasan warga, menurut Panglima TNI, pihak keamanan.
Terhadap kelompok bersenjata. Namun usaha negosiasi.
Itu meminta PT Freeport segera ditutup. Militer Indonesia.
Harus ditarik keluar dari Papua dan diganti dengan pasukan keamanan PBB.
Serta pemerintah Indonesia harus menyetujui pelaksanaan pemilihan bebas atau referendum.
Nah, setelah ini untuk membahas lebih dalam tentang khususnya masa depan Papua.
Kali ini saya ditemani oleh Direktur Eksekutif Papua Center Universitas Indonesia, Bambang Shergi.
Baik, baik, terima kasih.
Kita tadi sudah mendengar ya analisa ya dari Sidney Jones.
Menarik sekali, luar biasa.
Tapi sebenarnya pada intinya kita harus melihatnya the real problem di Papua itu sebenarnya itu apa.
Dan ancaman yang terbesar itu sekarang menurut Sydney dan juga ini menurut analisa banyak orang adalah.
Dengan adanya tekanan dari luar, khususnya PBB dan yang dukungan yang digalang oleh lima negara Melanesia.
Yang akhirnya bisa menuntut ya ke arah Papua merdeka.
Tapi dalam istilahnya kancah diplomasi.
Tidak lagi melulu lewat kontak senjata dan lain sebagainya.
Nah, bagaimana Pak Bung Bambang sendiri melihat mencari solusi yang permanen untuk Papua ini?
Karena di situ sebenarnya ada masalah HAM dan pelanggaran yang selama ini juga masih sampai saat ini dirasakan oleh masyarakat di sana.
Ada juga.
Masalah pembangunan khususnya ekonomi dan juga pembangunan terhadap SDM-nya yang harus menciptakan lebih berkualitas.
Sehingga cinta terhadap NKRI ini sesuatu yang dipupuk ya.
Ya, Mbak Desi ya.
Di Papua Center kita berusaha untuk pertama ya, kita agak menjaga jarak terhadap soal penyanderaan ya.
Dan kita ingin melihat dua sisi.
Jadi sisi pembangunan Papua dan juga soal grievance.
Luka dan berbagai persoalan yang kaitan dengan.
Frustrasi, tidak happy.
Kekecewaan, mungkin ketidakpercayaan.
Kekhawatiran tentang masa depan kita sebagai orang Papua sendiri ya.
Ketika melihat keberadaan kita dalam bumi Indonesia ini, dalam kebangsaan, bingkai kebangsaan ini.
Makin lama makin hilang ke identitas budaya masyarakat Papua sendiri.
Jadi pertama adalah sebetulnya secara nggak mungkin secara nggak apa itu tidak sadar kita masih tergantung pada komoditi.
Dan komoditi ini tentu ekstraktif, khususnya tambang.
Dan sebenarnya bukan tambang saja, sebetulnya juga perkebunan ya.
Perkebunan tentu luas, tetapi segala sesuatu aktivitas yang ekspansif menggunakan lahan luas dan potensial.
Meminggirkan masyarakat yang semula datang atau ada di situ, itu menjadi satu titik lemah dan potensi friksi-friksi.
Ya, ini kita tengah mempelajari bagaimana kebijakan nasional yang mencoba membuka jalur-jalur koneksi.
Perdagangan, transportasi dan sebagainya.
Apakah akan juga membuka peluang yang sama luasnya secara proporsional bagi masyarakat Papua?

dalam konteks memanfaatkan peluang peluang yang ada
Dan yang ketiga, Papua Center tengah mencoba untuk menganalisa tentang bagaimana nasib dari in situ resource economics.
Jadi masyarakat yang sebetulnya punya akses semula terhadap sumber-sumber di sungai, di perbukitan, ya, hewan-hewan.
Dan elemen-elemen simbolis yang menjadikan mereka bagian dari identitas.
Jadi poinnya adalah bahwa persoalan pembangunan.
Satu pihak nampak begitu agresif dan intensif.
Ya, khususnya infrastruktur misalnya.
Jadi pembangunan fisik lah.
Tapi perkebunan juga jadi persoalan yang menjadi suatu hal yang juga dalam agenda.
Yang sering kali dikatakan sebagai proses marginalisasi ya, peminggiran itu.
Apalagi misalnya kalau perkebunan sawit di situ nanti yang mendapatkan keuntungan juga bukan masyarakat lokal.
Memang poinnya adalah bahwa ketika kita melihat tadi seperti poin yang dikatakan.
Ingin saya tekankan bahwa pertumbuhan ekonomi itu tidak bisa menunggu masyarakat untuk siap dulu.
Ya, jadi misalnya perkebunan juga tidak bisa menunggu orang untuk siap.
Kecuali dulu memang pernah sempat coklat yang menjadi bagian dari komoditi yang baik di Papua.
Tapi kan sekarang juga perkembangan ya.
Jadi skalanya tidak memungkinkan masyarakat Papua sendiri untuk aktif langsung secara penuh ya.
Kelapa sawit ya, kopi juga kalau memang kopi. Lalu.
Ketersambungan dari jalan raya.
Nah, itu juga satu hal yang kemudian nanti akan jadi persoalan.
Saya mengacu ada sebuah analisa atau pertemuan ya dari Setara yang mengatakan apa yang dilakukan oleh khususnya pemerintah Jokowi.
Terhadap Papua kan sering Pak Jokowi kan sering ke Papua.
Tampak sekali ada lah di situ.
Dan memang kita lihat pembangunan infrastruktur.
Dan juga upaya untuk menurunkan harga-harga bahan pokok.
Karena memang selama ini mahal ya harga bahan BBM dan lain sebagainya.
Karena logistik juga mahal di situ.
Tapi sebenarnya yang paling inti sampai saat ini masih belum ditangani itu adalah.
HAM dan pelanggaran pelanggaran terhadap hak asasi manusia di situ.
Sampai saat ini juga masih sering terjadi misalnya kriminalisasi aktivis.
Ataupun penangkapan dan lain sebagainya.
Saya tidak tahu kalau ini merupakan salah satu dari apa yang difokuskan oleh Papua Center.
Tapi inilah harusnya yang menjadi fokus utama.
Karena kalau tidak kan ujung-ujungnya mereka tidak merasa ini rumah sendiri.
Dan akhirnya ya kenapa harus bersama? 3 tahun terakhir.
3 tahun terakhir Papua Center terlibat dalam satu inisiatif lokal.
Tapi yang cukup strategik sebetulnya.
Di Pulau Biak ya.
Kami merintis suatu pendampingan proses pendirian sebuah universitas baru.
Tapi bukan suatu hal yang mungkin umum.
Karena memang mereka mengusung satu tema yang agak berbeda, yaitu ethnoscience.
Jadi masyarakat pesisir nelayan dan pelaut Biak sebetulnya punya warisan pengetahuan.
Ilmu yang cukup tinggi.
Jadi ada etnonavigasi, etnomatematika.
Jadi kearifan lokal yang memang.
Dan yang menarik bahwa.
Masyarakat di Biak, masyarakat adatnya menyerahkan 300 hektar minimal tanah.
Untuk dijadikan lokasi pendirian kampus itu.
Maksud saya adalah bahwa pada konteks ini.
Masyarakat Papua dan masyarakat adat sendiri sebetulnya mempunyai keinginan untuk maju.
Dan setara berkembangnya dengan teman-teman yang lain yang mempunyai peluang besar dalam perekonomian.
Nah, saya kira pendekatan budaya dan sensitivitas pada level yang
Politis, teknokratis, tapi kebudayaan.
Ini yang sekarang sebetulnya belum tersentuh terlalu cukup ya menurut saya.
Sehingga nilai-nilai simbolis, statement yang tidak sekedar hanya kemajuan pembangunan teknokratis.
Tetapi nuansa-nuansa yang mempunyai sentuhan makna kebudayaan masyarakat.
Mungkin ini ya kuncinya supaya merupakan bagian dari NKRI dan keragamannya.
Budayanya juga di sesuatu yang kita miliki bersama dan diapresiasi.
Kita istirahat sebentar.
Kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama kami, Insight akan segera kembali.